Nyong teka mene kan pan silaturahmi mau menjelang Lebaran. Tapi omahe disegel.
Dongnya apa maning ki ya, ya Allah. Kok dhisik.
Haji Sulam, Haji Sulam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa, Pak? Nyasar lagi.
Iya, Pak. Kesasar-kesasar inyong saiki nang omahe Haji Sulam. Niatnya kan silaturahmi mau menjelang Lebaran.
Jebule omahe Haji Sulam pating pelandit disegel karo polisi ki donge lagi ana apa maning sih? Ah.

Pak Haji. Hati ya. Eh, mau ke mana? Ngapain lu semua pada
Pulang. Emang kenapa, Pak Haji? Gua mau tanya sama lu. Kenapa lu pada cabut tuntutan sama si Sulam? Hah?
Sama lo. Duit? Maksudnya Pak Haji apaan? Udah deh, ngaku aja deh. Kalau si Sulam ngasih duit sama lo. Semua untuk cabut tuntutan, iya kan? Maaf ya Pak Haji yang
Jangan suka sujon ya sama orang.
Saya nggak terima uang dari Pak Haji Sulam.
Yang ayah terima cuma biaya pengobatan doang yang bakal ditanggung jawab sama Haji Sulam.
Lagian Haji Sulam kagak ada niatan jelek kok.
Bahkan kami sangat menyesal dan merasa kasihan.
Karena udah melaporkan dan menuntut ke polisi.
Jadi polisi malah ngelanjutin penyelidikan sama Haji Sulam deh.
Syukur deh kalau gitu.
Kalau penyelidikan terhadap si Sulam masih dilanjutin.
Jadi semua orang tua dan korban sudah pada pulang?
Ke rumah sakit?
Udah Pak Haji, semuanya udah pada pulang.
Tinggal bininya Sulam doang.
Kelihatannya makin parah dia.
Syukur deh kalau begitu.
Karena kan dia yang bikin olah.
Jadi senjata makan tuan.
Don, rumana mana?
Tadi kelihatannya naik mobil charteran yang kedua.
Ah, ya udah deh.
Kalau gitu kita tunggu aja si Rum di toko ya.
Ya udah deh.
Ya mau anterin Pak Haji sama Bu Haji.
Sekalian deh, ntar bantuan gua sama bini gua turun ya.
Iya, sekalian ntar juga saya mau mampir ke toko.
Eh, ke toko.
Nggak ada ya, nggak usah ikut.
Wajah yang cantik.
Muhyiddin pelit tuh.
Kena gua jalan kaki deh.
Kita masih bisa ketemu lagi, Ji.
Tadi gue sempet ke rumah.
Gak ada orang.
Ada apaan sih?
Kok jadi serius gini?
Gue mau ngomong bertiga di luar ya.
Kok kayak ada rahasia segala sih?
Udah di luar aja ya, kan lo tau sendiri.
Kalau si Badar sama Sobari kalau ngomong.
Udah kayak minyak panas kena air.
Misi dulu, Pak ya.
Rumah lu disegel, Ji.
Gue udah tahu, ya.
Makanya emak sama Joni gue ungsiin ke rumahnya Mang Ojo.
Kalau Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah tahu.
Kalau rumah lo disegel sama polisi.
Terus emak tinggal di rumahnya Mang Ojo.
Dia bakalan kegirangan tuh, Ji, ngenawain ente.
Udah biarin aja deh dia bahagia, dia senang, dia gembira.
Emangnya ada masalah sama lo?
Masalah lu kan masalah gue juga.
Gue juga dong. Kita bertiga kan temen dekat dari kecil.
Gue terharu sama kesetiakawanan lo.
Jangan lu gede gedein masalah ini ya.
Gue takut ntar kalau Rodia denger.
Ntar dia tambah stres.
Jadi mohon deh.
Ji, sebenarnya gue kagak tega.
Kalau lu sekeluarga sampai tinggal di rumahnya Mang Ojo.
Gue nih, siap cari kontrakan baru.
Lu bisa tempatin rumah gue.
Itu kan rumah lu juga, rumah yang lama.
Sobari nggak tega ngelihat lu sekeluarga.
Empet-empetan di rumah itu, ya Bang?
Bar, gue ame keluarga gue baik baik aja kok.
Gak ada masalah tuh gue tinggal di tempatnya Mang Ojo.
Ntar kan setelah proses penyelidikan selesai.
Gue kan insya Allah deh balik lagi ke tempat gue.
Ji, kalau tinggalnya lama bagaimana? Hah?
Lu mau ah tidur kayak pepes teri begitu, ah?
Gua kasian sama mak lo.
Ya menurut informasi terakhir nih ya.
Keluarga gue gak dinyatakan bersalah sama polisi.
Jadi soal tempat tinggal ya secepatnya deh diberesin.
Ya udah dah, kalau begitu emang caranya terserah lu berdua aja dah.
Gue mah ngedukung aja lah apa yang terjadi sama teman-teman.
Bar, gue ngerti niat baik lo, ya.
Tapi terus terang nih.
Gue gak mau ngerepotin lo, ya.
Lu kan juga punya keluarga.
Yang perlu dilindungin.
Yang perlu perhatian dari lo.
Udah deh, gue masuk dulu ya.
Cing, mau ke mana?
Ada apaan, Ji?
Gue pesen sekali lagi sama lo.
Jangan lu cerita masalah ini sama bini gue.
Gue gak mau jadi pikiran sama dia.
Dan ning omahe pating plandit.
Tuli kok sepi sih?
Dan ini laka wong sepi.
Dong, lagian apa maning Ki Haji Sulam ya?
Inyong teka mene kan.
Pan silaturahmi mau menjelang Lebaran.
Tapi omahe disegel.
Donge apa maning ki ya, ya Allah.
Disit.
Haji Sulam, Haji Sulam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa, Pak?
Nyasar lagi ya, Pak?
Kesasar-kesasar inyong saiki nang omahe Haji Sulam.
Niatnya kan.
Silaturahmi.
Mau menjelang Lebaran.
Jebule omahe Haji Sulam.
Pating pelan disegel.
Karo polisi ki donge.
Ini Pak.